Mantan Wakil Ketua Badan Penyehatan Perbankan Nasional atau BPPN, Maulana Ibrahim, memenuhi panggilan KPK.
Maulana dimintai keterangan untuk satu-satunya tersangka perkara BLBI, yaitu Ketua BPPN periode 2002.
Syafruddin Arsyad Tumenggung.
Keterangan Maulana dibutuhkan KPK untuk menguatkan dugaan rekayasa yang dilakukan oleh Syafruddin.
Dalam penerbitan SKL kepada pemegang saham Bank Dagang Nasional Indonesia atau BDNI 2004 silam.
Syafruddin diduga mengubah proses ligitasi kewajiban obligor menjadi restrukturisasi.
Atas kewajiban penyerahan aset oleh BDNI ke BPPN.
Nilai aset sebesar 4,8 triliun tersebut merupakan bagian pinjaman dari BLBI.
Melihat hasil restrukturisasi di mana pemegang saham pengendali BDNI baru ditagih Rp1,1 triliun.
Maka negara merugi hingga 3,7 triliun rupiah akibat hal ini.